Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Anita Mai.
Meski belum ada temuan positif COVID-19.
Komplek Perkantoran Kabupaten Tasikmalaya.
Melakukan penyemprotan disinfektan pada Selasa pagi.
Setiap sudut kompleks perkantoran.
Dari mulai halaman, lapangan upacara, ruang tunggu dan pelayanan,
Serta ruang-ruang pejabat dilakukan penyemprotan disinfektan.
Tidak terkecuali alat-alat perkantoran.
Seperti komputer, keyboard, kursi, dan lainnya.
Penyemprotan disinfektan di seluruh kompleks perkantoran ini.
Merupakan upaya pencegahan penyebaran COVID-19.
Sebab para pegawai masih aktif bekerja.
Dan sejumlah kantor pelayanan masih melayani masyarakat.
Pemerintah daerah Kabupaten Tasikmalaya.
Khususnya di lingkungan Pemkab Kabupaten Tasikmalaya.
Melakukan disinfektan untuk mencegah.
Luasnya penyebaran virus COVID-19.
Mudah-mudahan dengan ikhtiar.

Dilakukannya penyemprotan ini bisa menekan penyebaran dari virus tersebut.
Merebaknya COVID-19 di Indonesia.
Selasa siang, PT KAI Daop 8 Surabaya.
Membatalkan 3 perjalanan kereta api jarak jauh.
Dan memperpendek perjalanan kereta api.
Mulai tanggal 26 Maret hingga 31 Maret mendatang.
Sebagai antisipasi penyebaran COVID-19.
Sebanyak 3 jadwal perjalanan kereta api dari

Ketiga perjalanan kereta ini terdiri dari
Kereta api Sembrani tujuan stasiun Surabaya Pasar Turi Gambir.
Kereta api Gumarang tujuan Stasiun Pasar Turi, Stasiun Pasar Senen.
Serta kereta api Songgoriti, Stasiun Surabaya Gubeng, Stasiun Malang.
Selain itu terdapat juga ada 4 perpendekan perjalanan kereta api dari stasiun Surabaya atau Malang.
Yang sebelumnya sampai Stasiun Gambir, kini hanya akan sampai Stasiun Bandung.
Seperti KA Argo Wilis, KA Mutiara Selatan, KA Turangga, dan KA Malabar.
Akan membatalkan 3 perjalanan kereta api.
Masing-masing adalah KA Gumarang, KA Sembrani, dan KA Songgoriti.
Selain membatalkan 3 perjalanan kereta api.
Kita juga memperpendek 4 perjalanan kereta api.
Yang relasinya dari Malang atau Surabaya ke Bandung dan berakhir di Gambir.
Terhitung pada tanggal 26 Maret nanti.
Hanya relasinya dari Surabaya atau Malang dan berakhir di Bandung saja.
Beberapa penumpang kereta api senang dengan adanya pembatasan penumpang.
Hal ini dinilai bisa menjadi langkah preventif dalam pencegahan COVID-19.
Pembatasan penumpang memang perlu ya.
Karena kan apalagi kalau di kereta.
Apalagi jarak jauh itu kan bahaya.
Kalau dalam satu gerbong dengan banyak orang.
Pastinya kan kita bertemu macam-macam orang ya.
Kita nggak ngerti mereka mungkin habis liburan atau apa.
Jadi langkah paling preventif ya memang dengan pembatasan.
Selain adanya pembatalan dan perpendekan perjalanan kereta api.
PT KAI Daop 8 Surabaya juga memberikan pembatasan jumlah penumpang yang
Semula 150%, kini hanya 75%.
Jika sebelumnya kapasitas mencapai sekitar 25.000 tempat duduk.
Kini hanya menjadi sekitar 19.000 tempat duduk perharinya.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Saya Anita Mai dan CNN Indonesia News Report akan kembali bersama rekan saya Tiffany Raitama.